Setelah apa yang kamu lakukan padaku. Mas, aku tahu kamu benci sama aku, Mas. Dan gak mudah juga untuk aku balik ke rumah ini lagi. Tapi aku khawatir dengan keadaan kamu sekarang, Mas. Tolong gak usah berlebihan. Aku baik-baik aja. Justru aku yang mau minta maaf.
Sama kamu. Aku belum mengurus proses perceraian kita. Aku janji, aku akan menyelesaikan secepatnya.
Enggak, Mas. Aku gak mau cerai sama kamu, Mas.
Gak masuk?
Man, gue udah ambil keputusan.
Jadi keputusan lo apaan?
Bakal tetap tinggal di sini.
Gue gak bakal ke Romania.
Kok gitu lan?
Tapi gimana dengan cita-cita lo?
Ya semenjak bokap gue sakit.
Gue jadi berubah pikiran.
Kalau gue mau jadi dokter aja.
Lan, udah deh gak usah ngeles sama gue ya.
Gue tahu cita-cita lo tuh ya ada di musik, bukan jadi dokter.
Kok lo maksa sih?
Lu tuh pengen banget LDRan sama gue.
Harusnya kalau gue ini emang pacar lo.
Harusnya lo tetap tahan gue di sini.
Bukannya malah nyuruh gue balik ke Romania.
Bukan kayak gitu, Wulan.
Tapi gue tau lu tuh kepengen banget dapet beasiswa di sana.
Ya itu dulu.
Ya tapi tetep aja aneh.
Masa lo bisa rubah keputusan lo tentang cita cita lo sendiri?
Dalam satu malam doang.

dalam satu malam doang

Terus kalau misalnya gue di Romania, gue kesepian tanpa lo, gimana?
Eh, tiba-tiba ada Alva datang ke gue, terus ngajak gue jalan.
Terus ngajak gue makan bareng, terus ngajak gue nonton bareng, gimana?
Terus jadiannya sama Alva. Nikahnya juga sama Alva. Punya anak dari Alva.
Dan gue di sini Roman Arbani jadi jomblo seumur hidup.
Tuh kan, gak mau kan?
Ih, Roman ngambek. Roman cemburu ya?
Ayo, Pak.
negasih tuh om
Kalau aku masuk, nanti aku diusir lagi.
Tapi aku khawatir sama Sandika.
Mufro, Mrs. or Madam?
Kenapa Anda sangat mencurigakan?
Anda kok sightseeing around in my home?
Pasti Mbok baru ya di rumah ini.
Eh, enak aja ngatain aku baru kerja di sini.
Dari long time ago aku sudah di sini.
Yang ngopeni Den Rahman Non Wulan tuh aku.
Enak aja, aku pulang ke Wonogiri kemarin 1 tahun.
Because aku punya cucu.
Terus Bi Inah itu ponakanku.
Sekarang dia pulang ke Wonogiri.
Karena dia mau nikah.

yang nice pak cemurnya mah namanya
Mandura.
Aku.
klam klam klam klam
Kamu pergi saja.
Aku tahu pasti kamu benci banget sama aku, Mas.
Tapi aku benar-benar nyesel, Mas.
Aku mencintai kamu, Mas.
Aku gak akan pergi sampai kamu maafin aku, Mas.
Kamu ngancam aku?
Setelah apa yang kamu lakukan padaku.
Aku tahu kamu benci sama aku, Mas.
Dan gak mudah juga untuk aku balik ke rumah ini lagi.
Tapi aku khawatir dengan keadaan kamu sekarang, Mas.
Tolong gak usah berlebihan.
Aku baik-baik aja.
Justru aku yang mau minta maaf sama kamu.
Aku belum mengurus proses perceraian kita.
Aku akan menyelesaikan secepatnya.
Aku gak mau cerai sama kamu.
Tolong kasih kesempatan aku sekali lagi.
Aku sangat mencintai kamu.
Aku tahu aku salah.
Aku emang punya hubungan dengan Mas Gunawan.
Tapi sekarang aku memilih kamu, Mas.
Tolong kasih aku kesempatan lagi ya, Mas.
Tolong kasih aku kesempatan lagi ya, Mas.
Ngapain kamu di sini?
Ada urusan apa di perempuan ini, Pak?
Oh, kamu mau nyari masalah lagi sama papa saya?
Biar aku usir, Pak.
Dia cuma ingin menjenguk Papa.
Statusnya dia masih istri Papa.
Ibu tiri kamu.
Jadi kamu masih harus hormat sama dia.
Kamu lebih baik pergi.
Gak ada lagi yang bisa kita bicarakan di sini.
Tolong bawa keluar Ibu Tiana ya.
Ih, gak mungkin. Pasti Bob lagi galau.
Ibu lagi marahan ya sama Susan.
Bob, kalau berantem sama Susan itu jangan lama-lama.
Enggak kok, enggak berantem sama Susan, enggak.
Ya, salah dong.
Terus kenapa dong?
Ya udah, kalau Ibob nggak mau cerita, Sisi pulang duluan.
Ibob mau ini, Bobi.
Ibob, kalau ngomong tuh yang bener. Apaan?
Ibob boleh minta tolong nggak? Minta tolong apa? Ibob.
Rupiah bukan dolar kok, buat bayar tunggakan listrik.
Soalnya sekarang rumah Ibob gelap.
Kalau malam makan itu suka nggak kelihatan.
Ibob kesian banget sih.
Boleh, Kak, boleh pinjam. Tenang aja itu. Serius?
Ya serius lah.
Mumpung Sisi ada duit, jadi Sisi pinjemin.